Nah, kalau kita kemudian bicara mengenai prioritas.
Kalau tidak dikelola, karena dia polimer yang didesain untuk dia kuat.
Untuk melihat seperti apa sih kesiapan rute mudik di tahun 2023 ini.
Sepanjang jalan ini, Jalan Raya Cikopo ini sampai Simpang Jomin itu ya macetnya di sini sampai titik Jomin itu.
Sangat baik, di mana ini adalah.
Pemerintah sudah melakukan registrasi ya, pencatatan.
Iya, sampai SMA doang.